Meski imbauan untuk tidak berangkat ke Jakarta telah dilakukan.
Ribuan santri tetap menuju ibu kota.
Dengan membawa poster, para santri berjalan kaki hingga Jakarta.
Karena tidak satupun operator bus bersedia menyewakan kendaraan.
Mereka ditargetkan tiba di Jakarta pada hari Jumat.
Santri yang berangkat dipastikan tidak belajar selama 5 hari ke depan.
Mereka menganggap perjalanan untuk unjuk rasa 2 Desember dengan jalan kaki.
Bagian pembelajaran membela Islam.
Nanti insya Allah ada yang mengawal mobil-mobil di belakang.
Itu untuk nanti yang kalau tidak kuat diangkut.
Kalau tidak kuat nanti disediakan dokter ataupun obat-obatan yang kami sediakan.
Koordinator aksi jalan kaki menuju Jakarta menjamin.
Santri yang berangkat hanya menyuarakan tuntutan untuk penegakan keadilan.
Bukan makar terhadap pemerintah.
Tuntutan mereka satu, yaitu Ahok sebagai tersangka dugaan penodaan agama harus ditahan.